Karena masih atas nama keluarga saya, masih saya yang pegang. Mendingan nggak usah ambil pusing.
Cepetan deh, pindahin tuh makam keluarga kalian. Ya. Nggak bisa gitu dong. Kalau kamu mau jual tanah itu,
Kamu juga harus tanggung jawab untuk mindahin makamnya. Aduh, enak aja. Kagak ada tuh.
Ya, namanya pergantian tanah secara gratis. Uang ya. Kita bakal jadi orang kaya. Daus bisa beli mainan dong.
Pak? Ya bisa dong. Nih. Daus beli apa yang Daus suka. Bang, kita nggak bisa terima dari hasil jual tanah.
Apa sih? Uang haram, uang haram. Ini tanah wakaf bapakku. Jadi aku mesti punya hak.
Atas tanah itu. Jadi kalau aku jual sah-sah aja dong. Bang, itu tanah wakaf, Bang. Dan bapak kamu
Sudah mewakafkan itu dengan warga, Bang. Berarti tidak bisa dijual lagi, Bang. Dosa, Bang. So tahu sih.
Kalau kamu nggak mau ya udah. Bu, Daus pengen beli mainan. Sayang, sini sayang. Ya. Beli mainan yang banyak ya.
Eh, Rima, jangan sok suci kamu. Kalau emang nggak mau nih uang, jangan sok-sok nyeramain aku. Nih uang bakalan
Gua bawa ke janda Bohai.
Pasti. Nanti kita berenang di laut ya. Udah gitu kita naik tuh jalan-jalan naik kapal.
Gitu. Kamu bisa berjemur, bebas deh. Masya Allah, si Karta.
Gelap mata begitu ya? Ini nggak bisa dibiarin, Pak Kiai. Kita harus ambil tindakan. Tanah wakaf itu milik bapaknya. Masa harus diperjual?
Belikan. Itu kan hukumnya haram, Pak Kiai. Iya Pak Kiai, dia itu seenak-enaknya aja nyerahin pemindahan.
Makam kepada keluarganya masing-masing. Sedangkan keluarga saya di sana ada 4, Pak Kiai. Ke mana saya
Harus mindahinnya, Pak Kiai. Kasihan si Karta, dia akan mendapat balasan dari perbuatannya itu.
Wah, lagi pada ngumpul nih.
Kelihatannya pada nggak suka kalau saya jual itu tanah pemakaman.
Aduh. Tanah pemakaman itu kan wakaf bapak saya.
Harusnya bapak-bapak semua ini.
Bersyukur, berterima kasih, udah dimakan.
Tuh saudara-saudara kalian di tanah wakaf bapak saya.
Nah, sekarang saya minta itu semua dipindahin karena saya mau jual. Anggap aja kontraknya udah.
Habis ya. Masya Allah, Karta. Karta mengerti nggak sih masalah wakaf tanah itu? Tanah wakaf itu adalah
Milik masyarakat, bukan milik perorangan. Bapak kamu telah mewakafkan.
Tanah ini untuk milik bersama, untuk keperluan bersama. Jadi kamu nggak bisa memperjualbelikan.
Kalaupun kamu ingin jual, harus ada persetujuan dari masyarakat. Buat apa lagi persetujuan masyarakat, Pak?
Kiai, memangnya bapak-bapak ini ada yang pegang surat? Nggak ada kan? Nah kalau nggak ada yang pegang surat, kenapa?
Pada ambil pusing sih? Jadi kalau saya mau jual ya sah-sah aja kan? Udahlah, itu tanah masih atas nama keluarga saya. Masih saya yang pegang.
Mendingan nggak usah ambil pusing, cepetan deh pindahin tuh makam keluarga kalian. Ya. Nggak bisa.
Gitu dong. Kalau kamu mau jual tanah itu, kamu juga harus tanggung jawab untuk mindahin makamnya.
Aduh, enak aja.
Kagak ada tuh ya namanya pergantian tanah secara gratis. Apalagi mindah-mindahin kuburan.
Bukannya keluarga kalian udah dikuburin di situ secara gratis? Malu ah. Masa apa-apa gratisan sih?
Gini deh, kalau emang kalian semua kagak ada yang mau mindahin itu kuburan keluarga kalian.
Saya bongkar secara asal-asalan, habis itu saya beko biar rata. Mau?
Udah Karta, jangan emosi, jangan emosi. Udah deh, saya nggak kasih waktu lama, ya. Pokoknya saya mau beres.
Hei, Rima, suami kamu.
Ngerti aturan nggak?
Seenaknya aja jual pemakaman. Apa nggak takut kena azab?
Tuhannya batu. Semoga aja sekeluarga kena azab.
Kalau begitu, kita azab aja dia sekarang.
Kita bakar rumahnya. Setuju?
Iya, dasar kamu.
Dasar penjual makam.
Herli.
Kurang ajar.
Firdaus. Ya, Bu.
Abis kerjain PR.
Langsung bobo, soalnya.
Pokoknya Daus di sini jangan ke mana-mana, biar ibu cek dulu ya.
Udah sayang, kamu kerjain PR di sini ya.
Ada apa ini?
Terima, suruh keluar harta.
Bang Karta lagi nggak ada di rumah.
Ah, bohong itu. Pasti ada di dalam.
Sabar semua, sabar semua.
Tapi Pak Karta sudah menipu kita, Pak Kiai.
pak karta ada bakal
pak karta ada bakal
Betul. Bakar aja, bakar.
Bima, emang Karta ke mana?
Saya juga nggak tahu, Pak Kiai, dari pagi nggak pulang-pulang.
Ya udah, sekarang Rima kamu masuk ke dalam.
Si Karta pasti ada di rumah Wati.
Sabar semua. Sekarang kita bubar dulu.
Ah, dikit. Dikit-dikit.
Lu mikir nggak tuh rumah lu?
Kenapa rumah gue?
Rumah lu disamperin sama warga.
Rumah lu udah mau hancur.
Ngapain mereka ke sana, kan gue di sini.
Dia nggak tahu siapa gue.
Gue balok-balokin tuh pada.
Jangan lu tahan-tahan gue.
Lu juga jangan belaga gila.
Udah lu tenang sekarang, tenang.
Ada anak bini gue di sana.
Semua udah diamanin sama Kiai Soma.
Ya lagi. Mikir nggak sih lo?
Lu mau lawan warga sekampung? Hah?
Lu mau lawan pakai apa ya? Hah?
Lu mau lawan warga sekampung jangan pakai ini.
Gue lagi juga yang mikir.
Mau siapa lagi?
Kalau lo mau tahu gimana caranya,
Lu sekarang naik ya.
Lu pegangan, gua nggak mau lihat lo jatuh.
Pokoknya kita jangan mau memindahkan makam kita.
Biar si Karta saja yang memindahkan.
Tapi pindahin ke mana?
Biarin aja, biar si Karta yang nanggung resikonya.
Biar dia ganggu arwahnya.
Ya, si Karta memang juga gelap mata.
Benar, dia tuh anak durhaka.
Kami ingin segera dipindahkan.
Tapi kami tidak ingin dipindahkan.
Oleh si Karta yang bejat itu.
Apalagi si Harun.
Saya nggak mau dipindahin sama dia.
Kalian warga harus pindahin kami cepat.
Aduh, sepi banget sih malam ini.
Pasti ini malam Jumat.
Orang-orang pada ke mana ya?
Berhasil atuh aja.
Sukses, kabur deh.
Udah, kamu jangan bahas itu lagi deh.
Capek tau nggak?
Bang, aku mohon Bang, batalin penjualan tanah wakaf itu, Bang.
Aku takut kalau kamu menjual tanah wakaf itu kita bakal kena musibah, Bang.
Eh, Rima, kamu tuh jangan ngatur-ngatur aku deh.
Itu tanah udah aku jual.
Uangnya juga udah aku terima separuh.
Gimana aku mau batalin coba?
Makanya jadi orang jangan pernah percaya sama omongan orang-orang nggak jelas.
Bang, gimana aku nggak denger, Bang?
Mereka nyerang aku terus sama Daus, Bang.
Kita takut, Bang.
Dan aku juga takut kalau kamu sampai menjual tanah wakaf itu, Bang.
Kita bakal kena azab, Bang.
Azab itu cuma tahayul.
Kamu gak usah takut.
Gini deh, kalau emang itu azab ada, biar nih aku yang kena azab.
Kamu sama si Daus kagak bakal kenapa-napa.
Kamu ingat ya, jadi persetan sama azab.
Udah, aku mau pergi.
Bapak, Bapak jangan ke mana-mana. Daus takut.
Kamu takut apa lagi sih?
Kan ada ibu.
Ya, udah Bapak berangkat.
Penyesalan ketika semua.
Waktu yang diberikan Tuhan.
Akhirnya Allah membuktikan juga kekuasaannya ya.
Jangankan di akhirat.
Di dunia aja dia udah kena azab.
Nauzubillah min dzalik.
Iya, Pak Usin. Lagian sih dia ngejual tanah wakaf.
Ini baru di dunia, apalagi di akhirat.
Kasian ya Bu Rima sama anaknya.
Untuk ngadepin mayat hidup itu pasti ada endingnya, Cup.
iya bapak mau sedulur ya
Aku sudah tidak butuh duit.
Gua udah di sini.
Gue selalu ngikutin.
Ke mana arah suara lo?
Sekarang lu di mana?